Baik, Raden. Assalamualaikum Raden Kian Santang. Waalaikumsalam.
Dasar perempuan penipu. Licik. Awas saja kalian.
Ratu Laut dan Nyi Rompang.
Ini semua akibat ulah kalian.
Kalian berdua tunggu pembalasanku.
Sepertinya aku mengenal seragam prajurit.
Sebaiknya aku panggil mereka.
Bukankah itu Gusti Ratu?
Iya, sepertinya Gusti Ratu sedang kesakitan.
Hormat kami, Gusti Ratu.
Izin berbicara, Gusti Ratu.
Apakah Gusti Ratu baik-baik saja?
Apakah Gusti Ratu sedang kesakitan?
Syukurlah kalian ada di sini.
Aku tidak apa-apa.
Aku hanya sedikit mengalami luka dalam.
Daulat Gusti Ratu.
Apakah ada yang bisa kami lakukan?
Untuk membantu Gusti Ratu.
Iya, Gusti Ratu.
Apa perlu kami carikan obat, Gusti Ratu?
Aku bisa menyembuhkan lukaku sendiri.
Aku hanya butuh sedikit waktu.
Kalian berjaga saja di sini.
Selama aku menyembuhkan lukaku.
Baik, Gusti Ratu.
aku akan menangkan gusti ratu
aku akan menangkan gusti ratu
Aku
aku akan menangkan gusti ratu
Aku
Aku
Aku
Aku.
Aku
aku akan menang.
Aku
aku akan menangkan gusti ratu
Aku akan menang.
Aku.
aku akan menangkan gusti ratu
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.

Laguna teh.
Daunna teh mudah-mudahan.
Salahnya. Sik atuh di.
Saan heula. Bener teh nya?
Ini pahit-pahit.
Pisan daun teh. Aduh ya.
aku akan menangkan gusti ratu
Mau sembuh kalau begini dah.
Yang ada Gusti Ratu sakit lagi nanti. Ah.
Awas ya daunnya.
Lamun macem-macem dipotekeun.
Sia ku aing sia. Daun jang obat teh pahit.
Suara siapa itu?
Siapa yang berani mengganggu Gusti Ratu?
Ayo cepat, kita bereskan.
Bukankah itu Nyi Iroh?
Orang yang membawa jasad Subang Larang.
Aku harus menemukan pondoknya.
Begitu raga itu kutemukan.
Aku akan langsung membunuh Subang Larang.
Agar dendamku terbalaskan.
Ayo kita ikuti dia.
Kita harus segera memperbaiki istana ini.
Benar, Ayahanda Prabu.
Tapi kita harus mempunyai banyak waktu untuk memperbaiki istana.
Pada kejadian ini, banyak sekali pelajaran untuk kita semua.
Jangan sekali-kali kita menempatkan orang di kerajaan ini yang bukan ahlinya.
Maka tunggulah kehancuranmu.
Apa yang dikatakan Raden Kian Santang?
Semoga saja di kemudian hari tidak akan terjadi bencana seperti ini di Istana Pajajaran.
Sebaiknya sekarang kita menata ulang baliho.
Assalamualaikum Raden Kian Santang.
Izinkan kami turut membantu.
Baiklah, Paman.
Bantu kami untuk menata ulang Balairung.
Dengan senang hati kami akan kerjakan, Raden.

saya tidak bisa menjaglu

Luar biasa.
sungguh luar biasa
kekuatan para jenis
Syukurlah, Rai Kian Santang memiliki pengikut kalangan jin.
Tugas yang Raden perintahkan.
Sudah kami laksanakan.
Terima kasih, Pamanji.
Kalau begitu kami pamit dulu.
Kakak beureum. Ya.
Dibere daun sambiloto.
Daun sambiloto ieu.
Pahit biwir.
Daun sambiloto eta teh.
Kita ke belakang saja.
Jangan hukum aku.
Aku tidak kuat.
Tidak kuat menghadapi hukuman ini.
Karena kelalaian kamu.
Kamu akan menjalani hukuman cambuk sebanyak 200 kali.
Dasar tidak tahu diri.
Kita semua kehilangan sekarung beras gara-gara kamu.